Sulit loh. Dia tidak pernah tertarik untuk menjalin hubungan. Begitu ingin.
Mendapatkan pasangan, dia jatuh cinta pada tempat yang salah.
Tempat yang salah, Papa. Tapi perempuan itu yang sudah merusak.
Semua harapan-harapan Diandra. Salahnya Mita itu apa tuh, Pak? Kok Papa masih nanya sih? Papa lihat sendiri. Dia sudah berhasil mengambil simpati Wisnu.
Bahkan dia sudah merebut Wisnu dari Diandra. Merebut bagaimana?
Yang melamar Mita. Kalau Wisnu cinta sama Diandra,
Ngapain dia milih Mita? Ayo. Papa tuh sebenarnya sayang nggak sih sama Diandra? Kenapa selalu dan selalu menantu kesayangan Papa itu yang Papa bela daripada Diandra? Ini bukan soal sayang atau tidak, Ma. Ini soal
Kenyataan yang harus dihadapi oleh Diandra. Mama kan tahu Diandra.
Adalah gadis yang manja, setiap keinginannya harus dituruti. Nah, sekarang dia tidak siap.
Ketika harapannya hancur. Sayang. Iya, Nak. Mita. Iya, Pak. Kenapa kok kamu menangis? Kamu pasti bingung ya memberikan jawaban untuk Wisnu.
Menurut hati kecilmu, laki-laki itu bagaimana? Kamu harus jujur.
Diri kamu sendiri. Kenapa sih sayang? Di usia
Kamu sudah menikah, punya anak. Kamu malah mengalami hal seperti
Ini sayang. Jujur ya, Mama tuh sebenarnya seneng banget waktu kamu deket sama Wisnu.
Tapi ini semua kan gara-gara perempuan sialan itu. Mita. Awas aja ya. Lama-lama saya akan membunuh Mita karena terus-terusan membuat anak saya.
Kalian jadi sering bertemu. Maaf, Pak. Mita masih belum siap untuk menjawabnya. Ya, Papa sih.
Memaksa, tapi yang jelas kalau kamu sudah siap, kasih tahu Papa ya. Dan soal
Darah dagingku. Dan tempatnya memang di sini bersama kalian.
Ingin melamar menantu Om sebagai istri saya. Mungkin Tuhan memisahkan gue sama Mita dengan cara begini. Tapi kenapa
Ada rasa ini. Milo. Gue samperin gak ya? Tapi ini kesempatan emas buat gue. Kalau Wisnu sama Mita.
Kamu makan sendirian di sini?
Tadi pagi aku marah-marah sama kamu.
Kamu pasti stres banget ya.
Mikirin adik aku ngelamar Mita.
Hal positifnya deh.
Ya, menurut aku sih jodoh gak ke mana.
Semua kan di tangan Tuhan.
Dan kayaknya ini bertanda yang baik banget loh buat kita.
Udah ada jawabannya kan?
Mita mau married sama Wisnu.
Emang kamu yakin mereka mau nikah?
Wisnu itu tipe cowoknya.
Dia tuh kalau udah mau ngejar sesuatu atau seseorang.
Dia tuh pasti ngedapetin dia.
Dan dia akan ngejar terus.
Dan Mita itu kayaknya suka banget sama Wisnu loh.
Aku tuh bisa ngeliat tadi pas dilamar.
Ya, so menurut aku ya pasti mereka bakal nikah gitu.
Soalnya Wisnu kan orangnya juga baik banget.
Dia simpatik banget.
Yang baik, tulus.
Kamu tuh ngomongnya udah mulai ngaco ya.
Udah kayak kaset kusut tau gak?
Kamu tuh tenang dulu, kenapa sih?
Iya, terus sekarang bisnis kamu gimana?
Persiapannya udah sejauh apa?
Mungkin ada yang bisa aku bantu?
Sayang, kamu tuh jangan kayak gitu dong.
Kamu tuh jangan pesimis.
jangan pesimis cuma gara gara mita
Terus nanti bisnis kamu juga jadi hancur.
Kamu tuh sekarang udah punya uang, udah punya kesempatan.
Kamu tuh jangan sia-siakan itu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.